Masuk, masuk, masuk, masuk.
Masuk kok. Jangan.
Jorokin aja.
Apa? Ini kan asing bagi gua.
Belok kiri pintu. Belok kiri.
Ini pintu belakang.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Waduh. Mas.
Gue yang teriak nih. Coba, coba, coba.
Anybody?
Iya.
Assalamualaikum.
Ah, sepi banget ya. Iya.
Sebenarnya ada orangnya apa enggak sih?
Lagi keluar kali ah.
Makanya SMS dulu.
Jangan-jangan rumah kosong kali ini.
Kosong kosong lu juga lu.
Kamu kan bilang katanya mau piknik naik bus.
Emang sanggup naik AC? Nggak muntah?
Udah.
Sekarang nikmatin aja nih hawanya yang sejuk.
Ini karena mana di puncak, udaranya segar, pemandangannya indah.
Aduh.
Aduh.
Waduh.
Waduh, gimana?
Masuk, masuk, masuk, masuk.
Jorokin aja.
Apa? Ini kan asing bagi gua.
Seretan. Ada seretan kali ya.
Masuk.
Iya. Bang Ipan.
Ya, main dorong aja dah.
Cowok ganteng mau masuk.
Dalamnya.
Gua pikir siapa?
Taunya muka gua.
Mulai ganteng lagi.
Lah kaca segede gini.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh.
aduh aduh aduh
Gue pikir siluman.
Taunya kepala menjangan.
Gak ada apa-apa, tenang.
Suasana Amran semuanya.
Boleh masuk, boleh masuk.
Aduh.
Tuh, tuh.
Eh, ada mangkok.
Ini pasti dari Belanda nih.
Amran dah pokoknya Amran.
Ipan emang berani banget, Ipan.
Guys.
Pintunya.
Kunci dong. Iya.
Itu kucing.
keman ga ini

Bentar, bentar.
Gino basah tuh.
Makanya pakai pampers.
Gua ladoh nih. Iya benar-benar.
udah aman aman aja
kita kalah nih
Ke dalam yuk.
Kawin nih.
Ngapain muntah di sini sih lu? Banget ya.
Ini buka apa tuh? Tuh beneran. Iya. Lu Takut. Takut takut gimana sih? Kalau mati belum kawin kan? Ya.
Yang penting gimana caranya.
Supaya kita bisa keluar dari rumah ini. Oke, yang begini mas serahin sama Rembo.
Rembo udah biasa beginian di hutan-hutan Afrika.